Ya, tentunya kepergian Ratu Elizabeth II ini menjadi momen yang paling menyedihkan bagi keluarga kerajaan.
Ya, Pangeran Charles sebagai anak tertua secara otomatis menjadi Raja Inggris menggantikan Elizabeth II.
Wafatnya Ratu Elizabeth II menimbulkan duka mendalam bagi keluarga kerajaan.
Charles telah memberi keterangan resmi mengenai ibunya, Ratu Elizabeth II, yang meninggal pada Kamis sore waktu Inggris.
Kepergian sang ratu merupakan momen yang sangat menyedihkan baginya dan seluruh keluarga.
Berpulangnya Ratu Elizabeth II membuat tahta yang dipegangnya selama 70 tahun ikut berakhir.
Pangeran Charles sebagai putra sulung Ratu Elizabeth II secara otomatis menjadi Raja Inggris menggantikan Ratu.
Pihak Kerajaan Inggris mengumumkan Raja baru Inggris secara resmi dikenal sebagai Charles III.
Charles III menjadi Raja Inggris dan kepala negara dari 14 kerajaan lain, termasuk Australia, Kanada, dan Selandia Baru.
Sementara itu sang istri Camilla akan menjadi permaisuri.